Masyarakat Anti Korupsi Indonesia melaporkan Kepala PPATK Ivan Yustiavandana, Menko Polhukam Mahfud MD dan Menkeu Sri Mulyani ke Bareskrim Polri.
Terkait pernyataan transaksi mencurigakan sebesar 349 triliun rupiah di Kementerian Keuangan, Nomaki juga melampirkan.
Tiga anggota DPR Komisi Hukum sebagai saksi ahli.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia, Boyamin Saiman.
Bang Boyamin, apa isi materi laporan Anda ke Bareskrim terkait Menkeu Sri Mulyani?
Kemudian Menko Polhukam Mahfud MD dan Kepala PPATK.
Konstruksinya dugaan tindak pidana melakukan buka-buka rahasia data yang hasil dari PPATK.
Itu sebagai pasal diatur pasal 11 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2010 tentang pencegahan dan pemberantasan pencucian uang.
Itu sebagai ikhtiar saya sebenarnya membela PPATK, membela Pak Mahfud, membela Bu Sri Mulyani.
Yang akan membongkar dan menyelesaikan pencucian uang sekitar 349 triliun.
Itu sebagai bentuk ini istilahnya ada umpan saya smash gitu.
Kenapa nanti yang goalnya nanti saya ke depannya akan mencari data itu.
Dan melaporkan ke penegak hukum dan kemudian saya minta dilakukan proses di situ.
dan melaporkan ke penegak hukum
Dan kemudian kalau tidak dilakukan proses hukum maka saya akan gugat pra peradilan.
Sebenarnya ini hanya pemanasan gitu aja, Rifana.
Belum ada tahapan ini yang sesungguhnya, kira-kira gitu.
Oke, jadi sebetulnya motifnya ingin melakukan pembelaan terhadap Menkeu, Menko Polhukam, dan juga Kepala PPATK.
Supaya mereka memang tidak melanggar pidana dan nanti dokumennya bisa dibuka begitu yang Bang Boyamin ya?
Ya, pembukaan rahasia itu kan boleh kalau itu demi kepentingan hukum.
Kedua ada faktanya.
Ketika tidak ada niat jahat atau niat buruk. Kan itu aja.
Jadi ini kalau sebenarnya ini kan mengimbangi.
DPR yang menurut saya kemarin bermain lawak.
Saya juga melawak sekarang.
Dengan cara lapor ke Barreskrim yang saya yakin sebenarnya ditolak.
Gitu kan. Ya karena apa? Kemarin DPR menurut saya membuka rahasia.
Tuduhan membuka rahasia atau omongan membuka rahasia itu kan sebenarnya hanya.
Tanda kutip quote and quote itu hanya seakan-akan seperti meneror aja Pak Ivan Yustiavandana.
Supaya tidak kebablasan atau apa.
Jadi itu pemahaman saya loh ya, kan boleh aja saya punya pemahaman itu.
Maka saya mengimbangi cara DPR yang menurut saya sedang melawak.
Saya sekarang hari ini juga melawak itu, Rifana.
Oke, Anda meyakini bahwa itu akan ditolak dan mereka tidak melanggar.
Tapi kalau itu nanti menjadi buah si malakama.
Justru sebaliknya yang terjadi.
Bareskrim menetapkan yang berbeda itu bagaimana Bang Boyamin?
Saya yakin tidak.
Karena nanti akan saya teruskan tahapan berikutnya 2 minggu atau 3
Minggu ke depan.
Mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi untuk memanai pasal ini.
Bahwa kalau sepanjang itu untuk kepentingan penegakan hukum dan oleh pemerintah.
Dan kemudian juga tidak apa istilahnya tidak ada ikat buruk.
Maka itu diperbolehkan.
Dan sebenarnya kan kalau dari sisi si Assad itu kan sebenarnya juga boleh.
Seperti teman-teman media menulis inisial.
Kalau dulu-dulu misalnya karena ada praduga tidak bersalah.
Sementara Pak Mahfud.
PPATK dan Bu Sri Mulyani pun kan.
Hanya menyebut angka global.
Dan tidak menyebut nama orang, nama perusahaan.
Dan caranya kan belum menyebut.
Jadi ini sebuah yang memang.
Dan juga di pasal 11 ayat 3 itu.
Tidak dianggap membuka rahasia.
Kalau itu dalam rangka menjalankan kewajibannya.
PPATK menjalankan kewajibannya loh.
Dan Pak Mahfud menjalankan kewajibannya.
Selaku Ketua Komite Nasional.
Dan Bu Sri Mulyani sebagai anggota dan Menteri Keuangan.
Ini karena dalam rangka.
Malah ini sebenarnya kan.
Karena mereka bekerja keras.
PPATK ini diam diam dan tidak bekerja.
Seakan-akan dia ada lembaga.
Alasannya kalau ditanya.
Wah, rahasia, rahasia, rahasia.
Kemudian kalau ditanya.
Karena di penegak hukum juga nyatanya tidak ada.
Arteria Dahlan mengatakan.
Ada oknum penegak hukum yang memakai data KPK.
PPATK untuk dilakukan penyimpangan.
Nah, kalau itu.
Berarti kan sebenarnya DPR.
Yang punya kekuasaan tinggi.
Pengawasan terhadap penegak hukum.
Bagi Komisi 3.
Kan melakukan treatment.
Atau menjewer penegak hukum yang nakal malah.
Bukan malah seakan-akan.
Tanda kutip menyerang PPATK.
Ini menarik ya.
Arsul Sani, Arteria Dahlan, dan Beni Kabur Harman.
Ini tiga anggota DPR dari Komisi Hukum.
Sebagai saksi ahli.
Ini apa maksudnya?
Karena sebenarnya kan kalau konteksnya undang-undang.
Itu kan DPR itu tinggi.
Dia bisa merancang dan mengesahkan undang-undang.
Jadi apalagi Komisi 3.
Dia paling paham harusnya tentang hukum kan itu.
Maka ketika mereka bertiga ini mengatakan.
Seakan akan Pak Mahfud itu tidak punya kewenangan.
Terus Arteria Dahlan membacakan.
Pasal 11 tentang ancaman pidana.
Terus Benny Kaharman juga menyebut pasal-pasal yang tidak ada kewenangan.
Karena tidak menyebut dengan tegas.
Di dalam undang-undang maupun perpresnya.
Sehingga keluarlah kata-kata ini menyerang.
Orang Kementerian Keuangan atau Kementerian Keuangan.
Nah, dari tiga orang ini.
Tanda kutip saya giring ke polisi.
Apakah seperti itu yang dimaksudkan?
Biar juga nanti menjelaskan.
Apa sebenarnya makna mereka.
Tafsir mereka terhadap undang-undang ini.
Saya seperti tanda kutip malah memasang jebakan.
Apa benar tafsirnya seperti ini?
Dan menjelaskan kepada polisi nanti.
Kira-kira kan gitu.
Jadi ini seperti jebakan Batman lah.
Anda ingin bilang begitu ya?
Pada pemahaman mereka.
Tafsirnya kan seperti itu.
Dan nanti polisi saya yakin akan netral.
Tidak akan menafsirkan.
Seperti kemauan DPR itu.
Jadi biar malah lucu-lucuan gitu loh.
Jadi ke DPR yang hebat harus.
Komisi 3 yang membawai hukum dan undang-undang.
Berbenturan dengan penegak hukum yang mestinya netral.
Nanti kan akan terjadi tanda kutip debat kusir.
Oh, pokoknya saya mengartikan begini.
Kan gitu kira-kira DPR itu kan.
Sementara teman-teman kepolisian saya yakin tidak akan memaknai itu.
Saya sudah bertanya tanya kepada beberapa orang.
Ya pakar hukum.
Ya sebenarnya mentertawakan tanda kutip langkah-langkah saya ini.
Kamu itu aneh-aneh aja katanya.
Bahwa tindakan Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Bu Sri Mulyani Menkeu.
Kemudian Pak Ivan kepala PPATK ini.
Memang tidak melanggar unsur pidana.
1000% Rifana.
1000% beliau beliau tidak melanggar pidana.
Dan reaksi beliau-beliau juga kelihatan itu.
Saya sebenarnya akan melaporkan.
Pak Ivan mengapresiasi bahkan.
Pak Mahfud malah mengatakan bagus.
Bu Sri Mulyani tidak ada komentar.
DPR diam seribu bahasa.
Malah seberangnya kubu sebelahnya.
Malah tidak happy.
Itu kan kelihatan, Rifana.
Tapi kadang-kadang memang masyarakat perlu dicerahkan.
Dengan cara-cara yang tidak lazim begini.
Supaya semakin rame itu bagus.
Tujuan saya kan.
Kalau boleh dikatakan ini membuat tambah gaduh.
Sahroni wakil ketua DPR.
Wakil Ketua Komisi 3 dalam memimpin rapat itu kan.
Menginginkan supaya tidak gaduh.
Kalau tidak ada gaduh,
Tidak ada proses proses begini.
Semua diam-diam saja.
Jadi kalau boleh dikatakan ini saya menambah kegaduhan.
Supaya tujuannya tercapai.
Ya menyita uang 349 triliun.
Itu menjadi milik negara nantinya.
Dan pelakunya bisa diproses hukum.
Dan Bu Sri Mulyani.
Improvisasi begini.
Meskipun ya tanda kutip diajar DPR.
Tapi Anda punya keyakinan.
Bahwa uang 349 triliun itu akan bisa disita dan dikembalikan kepada negara.
Atau Anda pesimis gak?
Tapi belum disita.
Perjalanan waktunya sudah panjang.
Bukti mungkin sulit.
Sudah besar itu bisa untuk membuat bendungan.
Membuat jalan raya.
Apa segala macam lah masih bisa dipakai untuk hal-hal untuk perbaikan negeri ini. Gitu.
Paling tidak ada yang kembali lah ya.
Bang Boyamin, sebelum melaporkan ke Barreskrim,
Anda sempat berkomunikasikah dengan Menkyu, Menko Polhukam atau PPATK?
Tidak komunikasi dengan DPR.
Juga tidak komunikasi dengan saya laporkan.
Masa saya mau lapor bersekongkol tanda kutip dengan yang saya laporkan kan gitu kan.
Tapi bahwa dalam tataran bahasa yang dipahami secara logika ilmiah.
Nampaknya apa yang saya lakukan bisa diterima Pak Mahfud, diterima Pak Ivan.
Dan Bu Sri Mulyani tidak reaktif gitu.
Artinya menurut saya juga diterima gitu.
Jadi ini untuk level-level guru besar otak saya nampaknya diterima, Rifana.
Artinya ini murni inisiatif Anda sendiri ya?
Karena belum ada reaksi apa apa dari DPR.
Jadi ini murni inisiatif Anda sendiri ya?
Saya itu kan boleh mengatakan gini, Rifana.
Punya teori logika terbalik.
Dan saya akan patenkan.
Misalnya dalam kasus gugatan-gugatan pra peradilan.
Saya selalu mengatakan telah terjadi penghentian penyidikan yang tidak sah.
Padahal SP3 aja belum ada.
Tapi beberapa dari 100 saya gugat pra peradilan kasus-kasus mangkrak.
Nah, 10-nya dikabulkan.
Berarti kan yang gila itu bukan Boyamin aja.
Pak Hakim-hakim itu tanda kutip kan juga punya kegilaan untuk menegakkan hukum dan keadilan.
Dan inilah yang kita harapkan.
Memang butuh untuk penyelenggaraan negara.
Tata kelola yang baik.
Itulah yang kemudian.
Dan saya yakin itu beberapa petinggi petinggi negara ini punya kreativitas masing-masing.
Mari kita semua berkreativitas menyumbang negara.
Tadi laporan Anda diterima Barreskrim atau bagaimana, Bang Boyamin?
Karena tadi pas isoma itu saya belum bisa membuat LP.
Dan meskipun saya yakin akan ditolak kalau membuat laporan polisi yang model LP.
Tapi saya memasukkan sebagai resmi surat pengaduan laporan resmi.
Tertulis kepada Pak Agus Andrianto selaku Kabareskrim.
Dan saya berharap seminggu 2 minggu ke depan diklarifikasi.
Dan kemudian saya meminta.
Dengan sungguh sungguh untuk mengklarifikasi saksi ahli.
DPR aja saya levelkan, saya naikkan tinggi derajatnya.
Karena yang mengesahkan undang-undang kan gitu kan.
Untuk dimintai keterangan atau diundang untuk diklarifikasi.
Apa benar apa yang seperti saya laporkan.
Tiga orang itu mestinya harus prioritas utama saksi-saksi itu.
Untuk mengkonstruksikan laporan saya apakah bisa diteruskan atau tidak kan.
Belum mengundang para terlapor.
Jadi harus mengundang dulu tiga saksi.
tiga saksi ahli ini
Tiga anggota DPR itu ya.
Arsul Sani, Arti Redalan dan juga Benny Karman.
Membuat sesuatu statement atau teori baru seperti teori saya.
Itu kan teman-teman DPR itu.
Memaknai pasal 11 Undang Undang Nomor 8 Tahun 2010 itu.
Jadi itulah yang saya kira kreativitas ini yang perlu didukung, Rifana.
Terakhir Bang Boyamin, ini setelah ini langkah Anda apa dan goalsnya ini apa?
Saya sudah berusaha mencari seperti yang dituduhkan teman-teman DPR membuka rahasia itu tadi.
Cara saya kemungkinan setelah saya mendapatkan data dugaan uang yang harusnya milik negara tapi belum didapatkan negara.
Yang dugaannya tidak ditagih dengan benar atau tidak diminta secara benar.
Triliun sudah saya laporkan ke Kejaksaan Agung 3 minggu yang lalu.
Nah, minggu-minggu ini saya dapat 18 triliun.
Peristiwanya sebelum tax amnesty.
Tagihan-tagihan perusahaan berkewajiban pajak atau biaya cukainya sampai 18 triliun.
Saya sedang mencari data itu dan akan saya laporkan.
Dan saya berharap nanti ada lagi yang lebih tinggi lagi di atas 30 triliun atau apa yang kemudian dengan cara saya bisa mencuri.
Mencuri dokumen-dokumen itu.
Jadi kalau mencuri kan yang saya curi kan tidak salah.
Yang salah biar saya aja nanti Rifana.
Jadi itu salah satu ikhtiar saya untuk menindaklanjuti ini supaya tidak hanya permainan lawak-lawakan aja.
Semoga tujuan akhir Anda bisa tercapai ya.
Dan kita tunggu nanti bagaimana Barreskrim memproses laporan Anda ini.
Apakah kemudian bisa memanggil tiga orang anggota DPR sebagai saksi ahli?
Sebelum memeriksa terlapor yang tiga orang ini, nanti kita lihat dramanya akan seperti apa.
Terima kasih sekali Koordinator Maki Bang Boyamin Saiman atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Bang Boyamin.